Sejak tanggal 12 September lalu, pemusatan latihan timnas basket untuk SEA Games 2023 di Kamboja.
Digelar di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Pemusatan latihan timnas basket kali ini mayoritas diikuti oleh pemain-pemain muda.
Dari sekitar 20 nama yang dipanggil, hanya Widianta Putra Teja, Yuda Saputra, Muhammad Arigi, dan Dem Diagne.
Yang sempat memperkuat timnas di SEA Games Vietnam atau FIBA Asia Cup beberapa waktu lalu.
tim ini harus berlatih selama dua tiga tahun untuk bisa bermain untuk timnas latihan timnas
Together to be able to play for national team, senior national team. Maybe some of them play SEA Games Cambodia, maybe, maybe not.
But they will be in the program in next 2-3 years.
Selain dipersiapkan untuk tampil di SEA Games 2023 di Kamboja,
Sebagian dari para pemain yang dipanggil ini juga dipersiapkan untuk memperkuat tim Indonesia Patriot.
Di kompetisi IBL musim depan.
Salah satu pemain muda yang baru kali pertama dipanggil.
mengikuti pemain pemain yang dipanggil ini adalah

Di sini pemain bagus-bagus juga ya.
Nggak beda jauh sama SM.
Tapi Erga harus ngejas gimana bisa nyatu sama mereka.
Ritmenya sama, jadi struggle-nya di situ aja sih.
Awal Oktober nanti, dari 20 pemain yang dipanggil,
Akan dipilih 15 pemain untuk menjalani pemusatan latihan.
Di Impact Basketball Amerika Serikat selama 2 bulan.
Salah satu tujuan utama menggelar latihan di Amerika.
Adalah untuk meningkatkan skill individu pemain.
Dan juga untuk mendapatkan kesempatan latih tanding.
Dengan pemain-pemain dari Impact Basketball Academy.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.